Mama terpaksa bawa kamu pergi.
Pergi dari semua orang.
Tapi di sini kita akan memulai semuanya dari awal.
Dan mulai sekarang Mama nggak perlu lagi menyembunyikan kamu.
Kamu ngejual perusahaannya kamu. Kenapa kamu nggak berminat? Loh, bukannya aku nggak berminat.
Kamu kan bangun ini dari nol. Dan bahkan sebelum aku, kamu yang punya ide untuk bangun perusahaan ini. Sekarang kamu mau jual gitu aja. Hah? Sorry, Andre. Aku nggak akan mengubah.
Kalau emang kamu itu mau menjual perusahaan ini, habis itu kamu mau ngapain? Aku mau pindah dan aku mau tinggal di luar kota. Pindah. Sekarang kamu ngapain lagi pindah keluar kota?
Ndre, gak semua hal yang aku lakuin aku harus laporin ke kamu kan?
Gimana, kamu berminat apa enggak?
Bukan masalah berminat atau enggaknya, cuman nggak masuk akal aja.
Gini, Andre, kalau kamu nggak berminat nggak apa-apa, masih
Banyak orang yang juga mau.
Aku akan lebih senang kalau perusahaan dan saham aku ini kamu yang beli.
Karena dari awal kita yang ngebangun bersama-sama, kan?
Gak ada orang lain yang aku percaya selain kamu, Ndre.
Mbak Lila mau pindah keluar kota.
Terus dia mau jual semua saham Victory punya dia.
Ya, aku juga udah berusaha bilang sama dia.
Cuma dia nggak mau dengerin aku.
Dan aku bilang sama dia kalau emang dia itu mau nenangin diri.
Nggak usah jual Victory, tapi ambil cuti aja.
Cuman dia nggak mau denger, aku harus bilang apa?
Ya Allah, Mbak Lila. Ya Allah, Mbak Lila. Mbak Lila kenapa, Mbak? Mbak, kok Mbak Lila nangis?
Yang suruh kamu masuk ruangan ini? Ngapain kamu pakai lihat-lihat barang?

Nggak kayak gitu kan rumah aku sepi-sepi aja. Nggak terasa ya, Wi, kandungan kamu udah
Ma, daun sirih buah korma. Ih, kangen deh sama Mama. Cium dulu.
Ma, Mama jangan kelamaan dong marahnya sama aku.
Lama sekali sih. Kapan sembuhnya, Ma?
Terus kamu sampai kapan?
Nyumpetin Mama di sini sampai kapan?
Mama, Mama, udah berkali-kali aku ngomong sama Mama.
Coba sekarang aku tanya sama mama.
Kalau aku lepasin Mama, apa Mama mau maafin aku?
Enggak kan? Mama pasti akan usir aku.
Jadi gimana aku bisa lepasin Mama?
Awas kamu. Begitu Mama punya kesempatan, lihat aja nanti.
Ma, harusnya Mama bersyukur.
Karena aku masih bisa merawat mama.
Meskipun itu juga pakai uang mama.
Tapi kan semua harta mama sudah atas nama Satria.
Aku juga sudah bawa masuk lagi Tanti ke rumah.
Dan Andri sialan serta istrinya yang sok kecakepan itu si Dewi.
Itu semua untuk Mama.
Jadi tolong, Ma, Mama jangan bikin aku bete ya.
Karena aku kalau sudah gelap mata, aku akan hentikan semuanya ini.
Persediaan obat jantungnya ibu udah mau habis.
Vitaminnya juga mau habis.
Jadi ini ya, kampung kamu sama Dewi?
Ironis ya, saat aku lagi lari dari semua masalah ini.
Aku malah ke kampungnya Dewi.
Namanya juga lagi keadaan kayak gini.
Apalagi kandungan Nonila udah besar.
Jadi harus tinggal di tempat-tempat yang aman.
Biar bagaimanapun juga saya ini udah hatam, udah hafal sama daerah-daerah sini.
Jadi kalau perlu apa-apa, ada Gustaf, Gustaf.
Mama terpaksa bawa kamu pergi.
Pergi dari semua orang.
Tapi di sini kita akan mulai semuanya dari awal.
Dan mulai sekarang Mama nggak perlu lagi menyembunyikan kamu.
Dan Mama janji, Mama akan hidup lebih sehat demi kamu.
Ngapain? Ini halaman rumah bukan sawah.
Dalam setahun buahnya bisa.
Katanya nanti dijamin uang.
Deh sama Bu Tanti kalau berbuah ya. Suruh.
Nggak apa-apa, saya.
Biasa begini di kampung, udah nggak apa-apa, Bu.
Ini teh olahraga.
Susah emang orang kampung kalau dibilangin.
Ntar bengeknya kambuh aja, baru nangis-nangis.
Ngapain sih kamu ngedumel sendiri?
Tuh lihat tuh.
Katanya nyangkul sendiri.
Itu kan tempat di mana aku ngubur wasiat yang asli.